Banjir yang menerjang wilayah Kota Tangerang sejak Jumat menyebabkan tanggul Kali Angke jebol.
Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah yang meninjau lokasi banjir pada Sabtu siang mengatakan,
Total ada 10 titik banjir, namun berangsur surut dan tinggal tersisa pada 4 titik.
Ketinggian air mulai 30 hingga 150 cm.
Terakhir itu informasinya tinggal 4, ya, jadi tinggal Puri Kartika, Duren Villa, Celuk Indah, sama Pinang Gria.
Sebelumnya ada 10 titik. Jadi yang lintasannya sini aja nih yang banjir, kebanyakan.
Proses evakuasi warga dilakukan petugas gabungan mulai dari BPBD, Satpol PP, Polisi, TNI, dan PMI Kota Tangerang menuju posko pengungsian yang telah disediakan.
Di perumahan Ciledug Indah 1, Kecamatan Karangtengah, Kota Tangerang, Banten.
Seorang lansia dengan kondisi tidak dapat berjalan dievakuasi petugas BPBD Kota Tangerang.
Karena rumahnya sempat terendam banjir dengan ketinggian mencapai 1 meter.
Dengan menggunakan perahu karet, petugas menjemput serta mengantarkan lansia ke rumah saudaranya yang lebih aman.
Lantaran demam tinggi, seorang pemuda 27 tahun warga Kebon Pala, Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur.
Terpaksa dievakuasi petugas rescue dari rumahnya yang terendam banjir pada Sabtu pagi.

Dengan menggunakan tandu, petugas ekstra hati-hati mengevakuasi pemuda ini.
Lantaran di beberapa tempat ketinggian air mencapai 150 cm.
Apalagi rumah pemuda itu berada di gang sempit serta dalam kondisi hujan.
Pemuda ini langsung dibawa ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan perawatan karena menderita demam.
Tim Liputan CNN Indonesia.